Pegal ini sama saya. Bukan Askara kamunya. Kejar. Askara biar di situ.
Aja. Kamu pegang handphone deh.
Udah, udah. Kita tunggu di sini ya.
Yuk kita duduk dulu yuk.
Askaranya lagi diperiksa sama Bumi.
Duduk, duduk, duduk. Duduk sini, geser, geser, geser lagi.
Geser lagi, geser lagi biar kakaknya duduk.
Sini jangan jauh-jauh.
Pinternya nggak nangis ya dijahit ya?
Ya, sekarang gak nangis dijahit pinter.
Cus, kok lama ya? Aku takut tadi kenapa-napa.
Nggak berpikiran gitu, insya Allah adek gak kenapa-napa.
Doain ya. Soalnya kan sekarang Ade lagi diperiksa sama Tante Michi.
Mudah-mudahan adik gak kenapa-napa ya.
Tunggu Bumi, Bumi bentar lagi keluar, bentar lagi ya.
Iya, sebentar tunggu Bumi ya.
Kakak gak bisa jagain dede dan bener.
Udah sayang, ya bukan salah kamu kok.
Ya, memang harus seperti ini, tapi baik-baik aja kok.
Udah diobatin. Setidaknya dia udah gak nangis lagi.
Sayang, kakak, ada Askara bobo di sini ya.
Ya Ma, gak apa-apa. Nanti kalau berempat malah sempit.
Nanti ada Askara kebangun, jadi nangis deh.
Iya, ini lagi berusaha untuk tidur dulu.
Pinter banget sih ini cucu oma, kakak yang pintar ya.
Terus gimana, Din? Askara masih demam?
Enggak, tadi Michi udah ngasih obat supaya dia nggak ngerasa sakit.
Terus kalau ada apa-apa, kalau demam nanti ada obatnya juga.
Yaudah, oke, syukurlah.
Bobo yuk, Papa anterin ke kamar ya.
Tuh, mau dianterin sama papa juga ya.
Runtuh rasanya, nak.
Gak bisa menjaga kamu dengan baik.
Kamu itu segalanya buat mama.
Ya Allah, tolong jaga anakku di setiap waktu.
Bahkan di saat mataku tidak melihat kepadanya.
Di saat ragaku mungkin tak bisa berada di dekatnya.
Hanya Engkau ya Allah.
Yang maha besar dan maha perkasa.
Hanya kepadamu ya Allah aku memohon.
Tuh dianterin papa.
Baru mau saya susulin, Bu.
Pak. Hei, Kak, sudah waktunya.
Aku ke kamarnya sama Ncus.
Selamat malam, selamat istirahat.
Pinter banget kamu.
Peluk papa sana.
Oma juga udah ngantuk nih.
Ngantuk kali Istirahat ya.
Nanti sebelum bobo.
Jangan lupa doain adik lagi ya, biar cepat sembuh ya.
Iya kok, Pak, aku semua doain.
Udah sini, peluk oma, peluk oma.
Hidungnya mana hidungnya?
Mama tuh kepikiran deh.
Askara kenapa bisa demam gitu sih?
Kenapa sih? Gimana ceritanya sih?
Ya tadi tuh.
Cepet sih kejadiannya.
Nyenggol foto ma.
Tadi tuh sempat mau digendong sama.
Zara kalau nggak salah namanya.
Di mana?
Nggak tahu di Amerika atau di mana.
Amerika kalau nggak salah Michi bilang.
Jadi janjian mau ketemu sama si Naila.
Nah, kebetulan kan Nela diajak sama Andin ke kantor.
Nah, terus Michi jemput ke kantor.
Si temennya ini, si Zara ini.
Nelpon Michi, Michi bilang ya udah.
Nailanya lagi di kantorku kan.
Ya mungkin janjian sekalian di situ.
Supaya nggak janjian di luar luar lagi.
Oh gitu, Zara ya.
Ya, tapi untungnya memang ada Michi ya.
Jadi memang setelah kejadian langsung diperiksa sama Michi.
Langsung dibawa ke rumah sakit.
Ditangani sama Michi.
Ya, alhamdulillahnya Michi bilang nggak harus dirawat kan di rumah sakit.
Makanya tadi juga ya udah gak demam.
Udah gak kenapa-napa.
Untung ada Michi bisa langsung ditanganin ya.
Nggak cuman itu aja sih.
Mikirin masalah tadi di kantor itu loh.
Ada aja masalah baru.
Nggak kayak teror masalah kayak gitu-gitu.
Do you know, like, kamu udah tahu ada clue?
Atau mungkin ada apa yang you know.
Belum tahu dan sebenarnya aku tuh lagi nggak kepikiran untuk mikirin begitu.
Yang pasti bukan.
Bukan udah baikan sama kamu juga.
Sana kamu temenin Andin, temenin Askara ya.
Mama juga mau tidur, udah ngantuk banget.
Askara, harusnya tante juga punya anak yang seumuran dengan kamu.
Mama juga pengen meluk dan gendong kamu.
Ya meskipun ada kakak kamu yang selalu ikut mama.
Kenapa cuma sebentar?
Kesempatan mama buat meluk kamu.
Tadi aku bisa gendong Askara.
Gimana ya kabar dia sekarang?
kita kayak jadi pahah
Assalamualaikum, Zar.
Askara tadi sampai dijahit sih, Zar.
Karena kan ada pendarahan.
Jadi harus segera dihentikan.
Ya namanya anak kecil biasa kalau cedera kayak gitu.
Apalagi kan sampai berdarah.
Pasti dia rewel, nangis.
Aku bener-bener gak tega banget ngeliat dia nangis kayak tadi.
Pasti dia kesakitan banget deh.
Ya, tapi tadi aku udah kasih obat pereda sakit kok.
Jadi insya Allah nggak kenapa-napa.
Syukurlah kalau gitu.
Mitch, setiap ngeliat anak terluka.
Pasti pikiran aku tuh langsung ke sana.
Ngelihat Askara kamu jadi inget sama anak kamu ya.
Ya itu tandanya kamu itu masih diingatkan.
Untuk selalu mendoakan dia.
Ingat ya, Zar.
Hidup itu tetap harus berjalan.
Ya malah kadang jadi protektif juga.
Kapan yuk ketemu Askara lagi?
Ya siapa tahu.
Nanti dia mau aku gendong.
Lagian ternyata anak kita ini semuanya seumuran.
Jadi kalau misalkan main bareng tuh pasti nyambung semuanya.
Apalagi Rena itu kan anaknya sangat menyenangkan.
Buktinya Naila udah deket banget sama Rena.
Mereka bahagia banget.
Keluarga mereka itu memang sangat sempurna.
Aku sama Angga aja tuh seneng banget lihat mereka.
Aku harus ngucapin terima kasih sama orang yang telah memberikan sebagian hatinya untuk aku.
Atau paling nggak sama keluarganya.
Karena organ pendonor ini memberikan afirmasi yang positif ke badan aku.
Semoga tubuh aku juga bisa menerima dengan baik ya Allah.
Dan semoga organ yang dia berikan bisa membantuku kembali pulih.
Aku mau sehat.
Terima kasih ya Allah.
Engkau sudah memberikan tubuhku yang begitu kuat.
Hingga mampu melawan penyakit ini.
Eh, kok kamu kebangun?
Aku ngerasa bersyukur banget, Pak.
Aku ngerasa Allah baik banget.
Allah bikin tubuh.
Mama bisa nerima.
Organ baru yang ada di dalam tubuh ini.
Allah memberikan pada kita kesempatan kedua.
Ya Allah kasih kesempatan kedua buat aku.
Aku juga. Bukan hanya buat kamu.
ya kamu juga terberes

Tadi ada aja teror. Tapi kok kali.
Ketemu sama orang yang mirip Roy.
Kemudian ada teror di kantor saya.
Kejadian-kejadian ini bermunculan dengan waktu yang berdekatan.
Ini memang direncanakan ya.
Ada yang kamu lagi pikirin?
Saya ngerasa capek aja.
Terus saya juga.
Kayaknya aneh gitu.
Teror ini ada lagi setelah mama ketemu sama orang yang katanya mirip sama Roy.
Ya bingung aja.
Ini kebetulan atau memang.
Ya memang udah ditakdirin kayak begini.
Ya mungkin aja semuanya kebetulan, Mas.
Mungkin hanya mirip.
Ya tapi kalau.
Ya aku nggak tahu ya.
Ya udah gak usah dipikirin deh.
Ini biar jadi pikiran.
Saya aja biar jadi beban saya.
Kamu gak usah ikut mikirin.
Boleh kayak gitu.
Beban kamu beban.
Pikiran seorang ibu hamil.
Kalau dia punya beban.
Terus merasa panik.
Itu tuh ngaruh.
Ke anak yang ada di sini.
ya udah kayak gitu
Gak usah terlalu pikirin banget.
Tapi aku mau.
aku selalu ada
Kamu butuh teman curhat.
Aku mau jadi pendengar yang baik.
Pemberi masukan yang baik.
Kalau itu boleh.
Cuman kalau yang berat-berat nggak usah dulu ya.
Badan aja yang nambah. Lah.
Kamu kan sekarang beratnya jadi nambah.
Karena ada.
Tapi kadang saya mikir ya.
Banyak yang sakit hati dengan perbuatan saya mungkin.
Kamu nggak boleh ngomong kayak.
Mas, kamu itu laki-laki yang
Dia ini kan orangnya keras.
Mungkin dari beberapa sifat saya itu membuat sakit hati orang lain.
Jadinya banyak yang nggak suka sama saya.
Saya pernah meminta Randy untuk menguji kamu yang masih di dalam toiletnya.
Saya melakukan itu karena begitu besar rasa benci saya ke kamu.
Kemarahan saya yang meledak meledak.
Sampai saya nggak peduli apa akibatnya saya mengunci kamu di dalam toilet.
Bahkan saya dengan sengaja menendang air yang kamu gunakan buat ngepel lantai.
Saya begitu menggebu-gebu ingin membuat kamu menderita saat itu.
Dan pada saat itu saya merasa.
Saya begitu senang.
Kalau melihat kamu menderita, Nin.
Tanpa menyadari kemarahan yang saya tumpahkan itu ternyata.
Pada orang yang salah.
Tapi dia udah meninggal.
Saya juga sempat membanting makanan yang kamu siapkan saat.
Anak kamu sudah meninggal.
Padahal di pikiran saya.
Kamu yang membuang Rena ke panti asuhan.
Saya selalu membuat kamu tersiksa.
Saya selalu mencari jalan agar kamu menderita saat itu.
Diharapkan sama kamu.
Jahat banget.
Saya sering lihat kamu nangis sendiri kalau habis.
Kamu orang yang baik.
Laki-laki yang sangat baik.
Suami yang baik.
Ayah yang baik.
Apa yang kamu lakukan dulu itu kan ada sebab dan akibat.
Kamu memperlakukan aku dulu.
Ya, kamu pasti tahu lah kenapa alasannya.
Dan jangan menyalahkan diri kamu, Mas.
Kamu juga berhenti.
Saya tidak mau melakukan itu lagi.
Berhenti udah mau nyakitin aku.
Berhenti gak mau buat aku nangis.
Dan malah karena kejadian itu kita jadi punya cerita.
Karena kejadian itu.
Ya, tapi tetap aja lah.
Saya diselimuti oleh dendam.
Saya diselimuti oleh amarah.
Cobaan yang bertubi-tubi aja pada saat itu.
Sudah agak lebih tenang dengan kematian papa waktu itu.
Jadi ya nggak bisa berpikir secara rasional pada saat.
Harusnya kan nggak boleh begitu.
Harusnya di saat terpuruk kamu.
Di saat kamu membutuhkan dukungan banyak orang.
Bukan sebagai penolong.
Ini kalau misalkan saya.
Saya cuma mau bilang.
Kalau misalkan.
Kesempatan untuk kembali.
saya cuma mau bilang kalau misalkan
ada kesempatan untuk kembali
saya tuh dear
pasti lah nanti nanti
aku bilang apa berbongs choosing skip siatu menurutmu
lu bakal tanya
uah aku tau be ancorasei
bandung templu euh
some utah se lunoc they sebelah ke tempat juga
m uek sudah nulis dear u social member
i ada youtube video yuk
Saya tahu itu bukan Roy.
Tapi kenapa wajahnya bisa mirip sekali?
Roy sudah meninggal.
Saya sendiri yang melihatnya.
So, it's impossible.
Bu, Kiki mau nganterin minum Ibu.
kiki tarik sini ibu
That's okay. Bu, Kiki taruh sini ya, Bu.
Ibu kenapa kok kelihatannya kayak.
Bisa ada pikiran gitu.
Terus udah gitu kan ibu.
Bukannya udah nggak minum obat ini lagi?
Iya sih, kamu benar.
Saya udah lama gak minum obat ini.
Setelah melihat orang yang mirip Roy.
Mas Roy itu.
Roy memang sudah meninggal.
Habis belanja sama Riza.
Saya melihat orang yang mirip sekali sama Roy.
Saya tahu Roy sudah meninggal.
Udah lama meninggal.
Itu orang mirip sekali.
Dan Al juga bilang.
Ya nggak tahu lah.
Al juga pernah bilang sama saya.
Tujuh atau sembilan orang.
Yang wajahnya sangat mirip.
Pernah dengar kayak gitu.
Pantesan Ibu Rosa kelihatan gak tenang.
Ibu kepikiran banget.
Apalagi meninggalnya Mas Roy.
Meninggalkan luka buat Ibu Rosa.
Ibu nanti setelah minum obat.
Ibu lebih baik langsung istirahat aja ya, Bu, ya.
Gak usah mikir aneh aneh ya, Bu.
Nanti kalau ibu butuh apa apa.
Langsung telepon Kiki aja.
Saya juga besok kayaknya mau.
Jangan begadang ya.
Saya tidur habis ini.
Tidur ya, Bu ya.
Sampai jumpa.